Gempa bumi magnitudo 6,1 mengguncang Osaka di bagian barat Jepang pada Senin pagi waktu setempat.
Tiga orang dilaporkan tewas akibat tertimpa dinding yang ambruk.
Badan Meteorologi Jepang menyatakan pusat gempa berada di bagian utara prefektur Osaka.
Tidak ada peringatan tsunami yang dikeluarkan.
Sebuah video yang diunggah di media sosial menunjukkan adanya genangan air di jalanan.
Yang berasal dari semburan pipa setelah terjadi gempa.
Sementara itu, perusahaan listrik Kansai mengatakan tidak ditemukan kerusakan pada reaktor-reaktor nuklir milik mereka di kawasan itu.
Namun lebih dari 170 ribu rumah di prefektur Osaka dan Hyogo tidak mendapat pasokan listrik.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa.
Kita terhubung dengan Koordinator Fungsi Pensosbud KJRI Osaka, Nusiaga Putri.
Ibu Nusi, selamat siang.
Selamat siang, Pak.
Ibu, bagaimana kondisi pasca gempa 6,1 yang terjadi di Osaka beberapa waktu lalu ini?
Di beberapa area memang terjadi blackout gitu ya, karena pasokan listrik tidak ada.
Dan ditambah lagi transportasi yang populer.
Di sini kereta bawah tanah atau kereta antar suburb itu berhenti, tidak beroperasi.
Sehingga memang sedikit membuat chaos di stasiun-stasiun.
Tambah lagi juga taksi juga susah.
Sehingga memang orang menjadi bingung mencari transportasi.
Kebetulan memang banyak di sini orang menggunakan sepeda.
Akan tetapi kereta bawah tanah biasanya yang paling populer.
Sehingga itu juga memberikan dampak tersendiri bagi para pekerja di Osaka.
Ya, Ibu Nusi, apa yang sudah dan sedang dilakukan oleh pemerintah Jepang saat ini untuk mengatasi pasca gempa ini?
Apakah sudah ada penanganan penanganan tertentu terhadap kerusakan kerusakan yang terjadi?
Ya, setelah 5 menit setelah terjadinya gempa tadi pagi, Perdana Menteri Abe memang memberikan perintah untuk
Yang utama adalah memberikan pertolongan atau pertolongan.
Kepada yang luka-luka atau yang terdampak gempa bumi.
Karena memang tadi pagi dilaporkan 3 orang meninggal dunia karena tertimpa tembok dan juga tertimpa barang-barang yang berjatuhan di dalam rumah.
Nah, ditambah beberapa area memang mati lampu.
Sehingga juga memberikan kesibukan tersendiri.
Khususnya bagi para pekerja di pagi hari.
Nah, saat ini memang pemerintah Jepang atau prefektur, pemerintah prefektur Osaka sedang memberikan atau mengatasi beberapa kerusakan yang diakibatkan gempa.
Seperti di jalan yang tergenang air karena pipanya bocor.
Kemudian kereta-kereta juga belum beroperasi karena listrik belum ada.
Nah, saat ini memang sedang dipastikan lagi.
Apakah ada korban-korban lain selain tiga orang yang tadi sudah dinyatakan menjadi korban. Demikian.
Apakah ada laporan mengenai WNI yang menjadi korban dari bencana ini, Ibu Nusi?
Sampai siang ini kami belum menerima laporan.
Akan tetapi tadi pagi memang ada dilaporkan satu orang terkena pecahan kaca.
Karena kaca di apartemennya itu pecah.
Dia terkena luka sedikit.
Di tangannya terkena pecahan kaca di apartemen.
Dan itu kami ketahui tidak apa-apa.
Beliaunya, dan semoga tidak ada juga WNI yang terkena dampak lebih parah.
Nah, sementara ini kami sudah mengunggah informasi hotline.
Nomor hotline yang bisa dihubungi apabila ada WNI yang terkena dampak atau mengalami luka atau.
nomor hotline yang bisa dihubungi apabila ada wni yang terkena dampak atau mengalami akibat gempa ini yang bisa kami berikan bantuan
Teman-teman juga sudah menyebarkan melalui semua medsos yang kami.
Punya, seperti website, Facebook, Twitter, Line, dan sebagainya yang bisa diakses oleh WNI untuk melaporkan apa yang mereka alami.
Ya, Ibu Nusi.
Osaka kita tahu cukup besar cakupan wilayahnya.
Dan juga menjadi salah satu destinasi wisata.
Pusat-pusat keramaian banyak terdapat di sana.
Di titik mana yang terdampak paling parah dan apa antisipasi sampai sejauh ini, Ibu?
Ya, kebetulan memang Kyoto yang paling populer, Kyoto dan Nara populer bagi turis kita, turis dari Indonesia.
Tapi kami memantau di sini tidak ada laporan mengenai kerusakan tempat-tempat wisata.
Hanya memang ada satu strain yang.
Yang temboknya itu runtuh.
Tetapi itu juga saya kira tidak akan mempengaruhi tempat-tempat wisata yang biasa dikunjungi oleh turis Indonesia ke Osaka.
Ibu Nusi terakhir.
Berapa nomor hotline center jika memang ada laporan yang akan diadukan oleh keluarga korban mungkin?
Atau memang yang ingin mengetahui informasi.
Lebih lanjut keberadaan keluarganya khususnya untuk WNI, Ibu?
Jadi kami mohon apabila ada keluarga yang menanyakan.
Anggota keluarganya yang tinggal di Osaka, kami persilakan melalui hotline itu, Mas.
Baik, terima kasih Ibu Nusiaga Putri yang merupakan koordinator fungsi Pensosbud KJRI Osaka.